Aduh, kamu dapat kabar ya? Aku chat ah. Ma gimana, Ma? Elsa udah ketemu? Belum ketemu, Din. Mama takut banget Elsa hanyut di sungai. Semoga Elsa cepat.
Ketemu deh. Mama, katanya mau setrika baju aku.

Buat ngelindungin gue. Gak ada yang bisa nolongin gue. Gue gak bisa ngandelin siapa.
Gue harus berusaha sendiri.
Ya Allah, Elsa! Elsa! Elsa! Elsa! Elsa! Elsa! Elsa! Elsa! Elsa! Elsa! Sa! Sa! Elsa! Elsa! Elsa! Elsa! Elsa! Elsa! Elsa! Elsa! Bertahan, Sa. Gue pasti selamatkan lo, Sa. Bertahan, Sa.
Iya. Jadi Bu Andin hari ini nggak masuk?
Emang Bu Andin biasanya ngajar jam berapa?
Terus kelasnya juga tiap hari.
Nggak tiap hari, kelasnya seminggu 2 kali, pagi sih. Ya.
Jam seginian lah.
Dia siapa ya? Kok nanya-nanya jadwalnya Andin?
Besok ada jadwal kelas Bu Andin juga sih.
Oke, kalau gitu makasih ya.
Al, Din, kalau begitu gue sama istri gue balik dulu ya.
Ya, makasih banyak ya. Udah direpotin pagi-pagi datang ke rumah.
Sama-sama, Al. Aku juga seneng banget akhirnya bisa lihat Andin sama Rena udah sembuh.
Dan jaga kesehatan kamu ya.
Yaudah aku pamit sama Angga ya.
Al, yang tadi kita bicara kabarin ya.
Berkabar kenapa? Tadi kamu juga sama Angga lagi mau ngobrolin masalah apa, Mas?
Itu loh masalah penyadap.
Kan waktu saya pasang penyadap di tempatnya Iqbal.
Itu saya berdua sama Angga.
Dan penyadap itu kan sekarang ketahuan.
Mah, bantuin aku dong.
Siapin isi tas aku dong, Mah. Besok kan aku sekolah.
Oh iya, besok Rena mulai sekolah lagi ya?
Ya udah, nanti mama bantuin ya.
Salim dulu sama papa.
Papa mau berangkat kantor.
Makasih ya jagain aku selama aku sakit.
Sama-sama sayang, kan udah tugasnya papa.
Yaudah tuh kamu sama mama ya.
Papa sekalian mau berangkat siap siap dulu.
Kan besok aku sekolah.
Aku bingung nih, mau pakai tas yang mana ya?
Ini aja, yang biasa aja ya.
Bukannya di sini.

Aku seneng banget, Mah.
Besok aku bisa sekolah.
Dan ketemu teman-teman aku.
Astagfirullahaladzim.
Kok perasaan aku gak enak?
Iya, Ma, baju aku kusut. Iya, nanti mama minta encus.
Untuk setrikainnya.
pernah kukus ini
besok aja pak surya
Elsa.
perlahan perlahan perlahan
Elsa, Elsa gimana?
dia udah di tersenyum
dia udah di tersenyum
Tenang aja ya.
Dia kuat kok.
Tapi Elsa pasti gak mau balik ke lapas.
Aku tahu dia gak mau, Pa.
Sekarang nggak ada lagi yang bisa kita lakukan, Ma.
Elsa tetap harus menjalani masa hukumannya.
Dan kita harus kuat.
Ibu yang sabar ya.
Ibu Sarah harus kuat demi Elsa.
Terima kasih ya, Dok.
Iya, Pak Surya.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak.
Kita susul Elsa yuk.
Biar Elsa tahu.
Papa mamanya selalu ada buat dia.
Dan kita kuat.
Udah koper udah aku masukin.
Tinggal kita berangkat.
Ayo.
Ini kameranya Elsa.
Ketinggalan soalnya ada di.
Dalam lemari kayaknya.
Hadiah dari Andin.
Kangen sama Neneng.
Suruh ngeliat muka Neneng di dalam situ aja.
Nanti Om sampein ya.
Om jalan dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Makasih ya.
Salam buat Elsa.
Semua pergi.
Semua yang sama Neneng pergi.
Aku kepikiran Elsa terus, Pa.
Itu akan memperburuk kondisi Elsa dan juga bayi yang ada di dalam kandungannya.
tapi itu bisa jadi apa
Mama.
pasti elsa akan tahan
aku pasti akan jatuh
Putri saya. Elsa anak saya perempuan, dia lagi hamil besar, Pak. Di sini tidak ada korban perempuan.
Nggak mungkin tadi dia naik mobil ini. Tadi dibawa sama polisi-polisi ini.
Sepertinya anak ibu terlempar ke sungai.
Dan tim kami akan segera mencarinya.
Telah terjadi kecelakaan tunggal di sekitar Desa Keramat, Bandung. Sebuah mobil.
Polisi mengalami rusak berat akibat menabrak pembatas jalan. Tiga orang.
Mengalami luka berat dan satu tahanan perempuan yang juga ikut serta dalam.
Mobil tersebut belum ditemukan dan masih dalam proses pencarian.
Astagfirullahaladzim, ya Allah ya Gusti. Kecelakaan.
Ini kecelakaan di Bandung tadi katanya mobil polisi lagi bawa tahanan.
Terus nabrak pembatas jalan. Terus udah gitu lebih parahnya lagi tahanannya masih belum ketemu.
Terus katanya tahanannya perempuan.
Tahanannya perempuan? Iya.

Kan besok gue udah keluar dari tempat rehab.
Jadi papa sama mama nginep dulu di sini.
Biar besok ke Jakarta bareng-bareng.
Kemarin Elsa bilang dia mau keluar dari tempat rehabilitasi.
Ya Allah, jangan-jangan itu mobil polisi yang bawa Elsa.
Kok Mbak Andin tiba-tiba pergi pas.
Habis lihat berita ini.
Pak, kita harus cari Elsa, Pak. Mama, mama, tenang. Kita cari Elsa.
Ayo. Mama, mama.
Mama tenang dulu, Ma.
Kita akan cari Elsa sampai ketemu, ya.
Udah, kamu tenang dulu, kamu tenang.
Elsa kecelakaan dan hilang.
Mobil polisi yang membawa Elsa ke lapas kecelakaan.
Saya kelempar sekarang. Dia hilang sekarang. Astagfirullahaladzim. Yaudah gini aja, Papa share locationnya.
Ke aku, biar aku ke sana sekarang, ya. Enggak, Din, Din, kamu jangan ke mana-mana.
Kamu di rumah aja. Tapi aku nggak tenang loh ini. Papa tahu kamu khawatir. Kau udah, kamu di rumah.
Aja bantu Papa. Tapi aku mau cari Elsa juga, Pak. Kamu kan baru sembuh. Kandungan kamu kemarin turun, udah.
Kamu sekarang di rumah aja bantu Papa doa. Doa untuk keselamatan Elsa dan Elsa ketemu, ya. Ya pasti aku.
Akan doain Elsa kok, Pa. Ya udah, kalau papa sama mama butuh apa-apa, tolong kasih tahu aku segera ya.
Iya, udah, kamu tenang aja. Papa hubungi kamu terus ya. Kalau ada apa-apa, Papa telepon kamu. Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Ya Allah, semoga Elsa cepat ketemu ya Allah.
Kita cari sampai ketemu. udah. Iya, Cari harus sampai ketemu. Ya, shh, udah. Elsa! Kamu tenang, tenang. Kamu tenang, kamu tenang. Elsa.
Gimana caranya gue bisa tahu siapa dia?
Dan gimana juga caranya gue bisa selidikin.
Aku benar-benar kecolongan kali ini.
Aku sama sekali nggak tahu kalau Pak Tio itu kaki tangan dari rival perusahaan apa apa.
Makanya proyek ini jadi berantakan semuanya.
Cara yang paling tepat menghadapi musuh.
Kamu harus merangkul musuh kamu itu.
Kamu akan mudah mengawasi dia.
Kalau dia ada di sekitar kamu.
Oh iya, benar.
Benar kata papa.
Harus jadikan musuh itu teman.
Maka dari itu kita bisa ngawasin musuh kita.
Jessy di mana ya?
Di taman, Pak.
Tadi Non Jessy udah sarapan.
Ada apa ya?
Om lagi di rumah?
Iya, saya di rumah.
Saya mau mampir ke rumah nggak apa-apa ya?
Al mau ke rumah?
Keberatan saya mampir ke rumah?
Enggak apa-apa, yaudah.
Om tunggu di rumah ya.
terima kasih banyak ya om
Al mau.
Sini.
lama gak nemunya
Jadi kamu pulang duluan ya?
Terus Pak Nino masih di sana?
Iya, Pak Nino masih di Penang.
Kamu udah betah aja di samping Pak Nino.
Apaan sih, jangan mulai deh.
Emangnya kamu betah banget di samping Bella.
Semoga kamu suka.
Romantis banget sih.
Jemput aku doang aja sampai bawa bunga segala.
Ini sebagai ucapan selamat datang kamu ke sini lagi.
Yaudah yuk, nih saya bantuin.
semangat kamu lah sya
sudah jam siang handsome

Ren, kamu di mana?
Saya di bandara, Om. Ada apa ya?
Saya boleh nggak minta tolong kamu untuk
Di Sunset Restaurant.
Nanti kamu gak perlu repot-repot jemput Jessy.
Langsung ketemu di sana aja.
Nanti biar Om yang nyuruh.
Supir ngantar Jesse untuk ke sana.
Tolong ya Ren ya.
Lagi pengen ketemu sama kamu.
Dan ya, kamu orang yang.
Ini dadakan banget sih, Om.
Sebentar lagi saya kabarin om lagi ya.
Oke, tolong kabarin ya.
Jangan sampai Al ketemu sama Jesse.
Sampai modal usaha.
Semuanya jadi bisa.
Yuk, adirain aja.
Sekarang dia mau ketemu sama saya.
Padahal gue baru aja ketemu sama Mas Randy.
Eh, Mas Randy udah dicariin sama Bella.
Tapi kan gue udah ngizinin Mas Randy bantuin Bella.
Jadi gue harus pegang komitmen.
Ya udah kamu ke sana aja.
Lagi pula kan kamu udah sepakat sama Pak Irfan.
Laki-laki kan harus pegang janjinya.
Kalau memang kamu gak izinin.
Udah kamu pergi aja.
Lagian kan aku udah disogok bunga sama kamu.
Udah cukup bahagia.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Saya coba izin ke Pak Al dulu ya.
Saya datang ke kantornya agak siang, Pak.
Karena ada keperluan sebentar.
Oh ya udah gak apa-apa.
Saya juga mau keluar sebentar ya.
Oh ya, terima kasih, Pak.
Berarti ini kamu mau langsung ke Sunset Restaurant kan?
Aku turun di depan aja kali ya.
Aku naik taksi aja gak apa-apa kok.
Kamu saya antar dulu.
Oke, berarti kamu nganterin aku dulu.
Baru ketemu Bella.
Kenapa Randy
Belum kasih kabar ya?
Oke Om, saya ke Sunset Restoran sekarang.
Syukurlah Randy mau.
Kamu ke mana aja sih papa cariin dari tadi?
Habis muter-muter palet tanaman.
Oke, hei sayang, Papa punya berita baik buat kamu.
Papa hari ini ngejadwalin kamu untuk ketemu sama Adi di Sunset Restaurant.
Ya buruan ya, Adi udah berangkat soalnya.
Iya, tapi Jess ganti baju dulu ya, siap-siap dulu.
Sayang, sayang, kamu berangkat sekarang aja.
Papa udah nyiapin Suyono untuk nganterin kamu ke sana. Ya.
Ya Pak, tapi ini kan baju rumah. Aku ganti sepatu dulu gitu atau.
Tahu sayang, tapi kamu tetap cantik kok.
Ya, gak apa-apa ya.
Ya, jangan sampai Adi nunggu kelamaan. Ya.
Makasih ya, Pak.
Gue harus bisa lebih dekat dengan Om Irfan.
Supaya gue bisa lebih tahu tentang Om Irfan.
Nah, itu udah siap.
Ya udah deh, Jess berangkat dulu ya, Papa.
Oke, yaudah jaga Jessy baik baik ya.
Baik, Pak.
Bye. Makasih, Mas.
terima kasih mas
Untung Al belum datang.
Aku
Aku
kamu sampe peel ini lucu
Sehat? Alhamdulillah. Mantap. Saya beneran gak ganggu kan ini? Enggak, santai kok. Kita ngobrol dalam aja yuk.
Jesse itu dia lagi di Brunei.
Lagi ada kerjaan.
Waktu itu sempat janjian ketemu sama Andin.
Cuma nggak tahu kenapa batal.
Ada kerjaan mendadak di mana gitu.
Sibuk sekali Jessy ya.
Saya boleh lihat fotonya Jessy nggak?
Saya takutnya nggak enak kalau misalkan nanti ketemu di jalan.
Terus saya nggak kenalin.
Sedangkan Jesse itu kan sepupunya Andin.
Kalau suatu saat nanti di jalan ketemu sama.
Jesse.
Udah tahu wajahnya seperti apa.
Ini Jessy.
Mirip sama Om nggak kira-kira?
Ini beda banget sama Jessica sekretaris papa.
Atau Om Irfan bohongi.
Saya tahu Al, kamu pasti penasaran sama Jesse.
Kamu mau cari tahu apakah Jesse sekretaris papa kamu itu adalah anak saya atau bukan?
Untung saya sudah mengantisipasi hal ini.
Tapi waktu itu kenapa Rena bilang foto Jesse yang dia lihat berbeda sama foto Jesse yang ini?
Oh, itu dulu karena Jesse pernah mengalami kecelakaan yang menyebabkan dia harus mengalami sedikit operasi hidung.
Nah, foto yang dilihat sama Rena itu foto sebelum operasi.
Makanya dibilang beda.
Yaudah, kita kalau mau ngobrol di balkon aja yuk.
Aduh, kamu dapat kabar ya.
Ma, gimana, Ma? Elsa udah ketemu?
Belum ketemu, Din.
Mama takut banget Elsa hanyut di sungai.
Semoga Elsa cepat ketemu deh.
Tapi kok nggak balik-balik?
Mama lagi sibuk nak?
Enggak kok, enggak.
Mama temenin aku main yuk.
Dari kemarin kan aku gak main sama mama.
Ayo dong, Ma.
Tapi aku maunya sekarang, Ma.
Mama tadi udah bilang nanti ya.
Kamu main sama Ancus aja dulu ya.
Nanti kalau misalnya mama ada waktu baru mama main.
Seperti aku kasar deh sama Rena.
Apa karena emosian kali ya?
Marahin.
Andin marahin Rena.
Kamu di mana, Nak?
Mama liat Rena gak?
Aku yang salah sih.
Tadi ya mungkin karena aku lagi bingung, aku lagi panik.
Jadi aku gak sengaja bentak Rena.
Karena aku kepikiran sama Elsa.
Elsa ngalamin kecelakaan, Ma.
Jadi hari ini tuh Elsa tuh harusnya dipindahin ke lapas.
Jadi Elsa dijemput pakai mobil polisi ke tempat rehabilitasinya.
Terus di dalam perjalanan mobil yang Elsa tumpangi.
ya allah ya tuhan
Ya Allah ya Tuhan. Terus tadi kata papa sama mama sih Elsa nggak ada di dalam mobil itu.
Kemungkinan mungkin Elsa terlempar dan jatuh ke dalam sungai.
Semoga Elsa segera ketemu ya.
Terus masalah Rena, Din.
Mama tahu kamu lagi kalut, kamu lagi cemas, kamu lagi banyak pikiran.
Tapi please, jangan pernah meluapkan emosi ke seorang anak.
Lagi pula kan kamu gak pernah marah sama Rena.
Tiba-tiba kamu marah, dia pasti hatinya terluka, oke?
Aku yang salah.
Aku bener-bener salah, Ma.
Ya yaudah, yaudah.
Nanti kamu cari tapi ingat satu ya.
Kemarahan itu akan sangat menyakiti hati seorang anak.
Kasian Rena ya.
Terus mama tau Rena di mana?
Jangan ngebut-ngebut ah.
Kita kan mau belok nanti.
Kok kamu gak belok sih?
Mas, kamu kelewatan.
Saya mau kamu ikut saya ketemu sama Bella.
Aku mau ngapain, Mas, ketemu sama Bella?
Saya nggak mungkin bohongin Bella terus.
Saya belum bilang sama Bella kalau saya udah punya calon istri.
Dan hari ini saya mau jujur sama Bella.
Kalau kamu calon istri saya, bukan dia.
Seperti yang dia bilang.
Dan seperti yang dia pikirkan selama ini.
Terus kalau kesehatan mentalnya semakin parah gimana?
Bella harus terima kenyataannya. Saya nggak bisa terus-terusan bohong sama Bella. Dan saya
Gak mau kamu terus terusan tertekan.
dia akan kesini